Keluarga AK, seorang tahanan narkoba Polres Pelabuhan Tanjung Perak.
Yang ditemukan tewas pada 28 April
Melakukan upaya hukum dengan melapor ke Bidpropam Polda Jatim.
Selasa siang 9 Mei 2023, istri korban Sitia ditemani pihak kuasa hukum.
Mendatangi Bid Propam Polda Jatim sembari menunjukkan bukti pelaporan.
Atas kasus yang diterima sang suami.
Mereka menuntut para pelaku diadili termasuk mencopot Kapolres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Yang dinilai sebagai penanggung jawab kasus ini.
Nggak cuma ingin berhenti di 13 tahanan aja ya?
Tapi harus ada oknum jadi tersangka.
Tersangka dipecat dan dihukum.
Kapolresnya juga, Bu, ya? Kapolresnya.

Sampai dipecat? Karena dia yang tanggung jawab kan, sampai menghilangkan nyawa.
Dari pelaporan kasus tahanan tewas ini,
Polda Jawa Timur mengonfirmasi telah menetapkan 13 tersangka.
Sesama tahanan di Polres Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Dan telah melakukan pemeriksaan 4 anggota Polres Pelabuhan Tanjung Perak.
Tiga orang yang bertugas sebagai penjaga tahanan.
Dan satu perwira Kasat Tahti.
Karena diduga telah melakukan pelanggaran disiplin dalam kasus ini.
Yang di sana itu melakukan tindak kekerasan.
Terhadap korban.
Kemudian setelah dilakukan pemeriksaan mendalam oleh Bidpropam.
Tindakan yang tidak dilakukan oleh anggota kita.
Yaitu tidak melakukan jaga tahanan dengan baik.
Dengan penuh tanggung jawab.
Sehingga ada 4 oknum anggota kita.
Yang diduga melakukan pelanggaran tindakan disiplin. Diketahui peristiwa kematian tahanan berinisial AK, warga Kapas Madya 2 Surabaya dianggap janggal saat serah terima.
Jenazah korban, keluarga melihat jenazah korban penuh luka dan melaporkan temuan tersebut ke Bidpropam Polda Jatim.